Presiden Joko Widodo menyampaikan beberapa pertimbangan mengenai kondisi pendidikan di Indonesia.
Menurut studi dari program International Study Assessment atau PISA,
Sejak 2003 hingga 2016, mutu pendidikan di Indonesia terus menanjak dan berada di jalur yang benar.
Hal ini menjadi salah satu pertimbangan utama pemerintah untuk tidak menghapus ujian nasional.
Pada 2015, baik di sains, baik di membaca, baik di matematika.
Kelihatan sekali melompat tinggi, peningkatan yang cukup tajam.
Dan jika tren ini berlanjut, maka diperkirakan tahun 2030 Indonesia.
Pendidikan di Indonesia akan setara dengan negara-negara di